Bank Indonesia memastikan kebijakan pelonggaran loan to value ataupun LTV.
Dan financing to value ataupun FTV untuk kredit pemilikan rumah akan meluncur akhir bulan ini.
Jadi tidak lama lagi.
Sabar saja, kebijakan makroprudensial ini akan meringankan pembayaran uang muka masyarakat yang ingin membeli rumah.
Dilansir cnnindonesia.com, kebijakan Bank Sentral ini sekaligus akan mendukung paket kebijakan ekonomi jilid 13 yang dirilis pemerintah.
Salah satu isinya menyebut reformasi dalam perizinan pembangunan rumah murah bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Direktur Eksekutif Departemen Kebijakan Makro Prudensial BI Filianingsih menyatakan.
Belet pelonggaran kebijakan makroprudensial itu masih dalam proses finalisasi di Kementerian Hukum dan HAM.
BI berharap usai aturan baru LTV ini meluncur, pasar properti di tanah air bisa kembali bergairah dan mampu mendongkrak permintaan.